Ini semua gara-gara lu hamil.
Indri tuh gak keurus.
Kalian bikin yang baru.
Yang sudah ada saja.
Kalian tidak perhatiin.
Ke Bandung mah.
Indra gak ngizinin, Ma.
Terus kenapa dia berangkat?
Begitu Indra datang.
Indri udah gak ada, Ma.
Kita akan cari.
Kita cari sampai ketemu.
Indra minta maaf, Ma.
Kasih tahu Oma.
Kalau Oma tahunya besok.
Kasih tahu juga Hansip.
Biar bantu nyari.
Kang Indri ke mana, Kang?
Indri kabur, Kang.
Belum bisa, Ma.
Besok baru bisa ya.
Mat, kalau dalam sejarah ini namanya momentum.
oh kayak begitu ya
jangan jangan jangan jangan
Gak tahu, Oma, pokoknya waktu pas Indra sampai, Indri udah nggak ada.
Gak jadi, takut salah.
Kamu di sini aja, jagain rumah.
Kita tunggu sampai 24 jam.
Emangnya mau tunggu sampai sini jauh.
Mira gak mau.
Kumismu udah dicukur, Mat.
Pulang sekolah, Bang.
Ya seragam sekolah lah Bang Mamat.
Sampean itu hansip, bukan polisi.
Nyari orang hilang itu ada ilmunya.
Kayaknya korban penculikan.
Bisa jadi korban begal.
Mas Jono, bawa orang ini keluar.
Indri, aduh, akang, akang. Kang.
Di luar aja, Mas. Ayo, Mas.
Duduk sini, duduk sini.
Bu Amina itu lagi sedih.
Sampai nanyanya yang enggak-enggak.
Ini semua gara-gara lu hamil.
Indri tuh gak keurus.
Kalian bikin yang baru.
Yang sudah ada saja kalian tidak perhatikan.
Tiap hari aja sibuk kelayaban.
Kenapa gua marah lu?
Waktu ngawasin rumah omah, lu denger suara tuyulnya kayak gimana?
Dengan semua orang.
Nggak tahu kabur ke mana.
Gua ke mana-mana nggak pernah hilang.
Sampean itu loh, Mat.
Paling jauh jalannya ke Tangerang.
Loh, berarti Indri sengaja kabur.
Kalau dia kabur.
Kenapa dia ngasih tahu?
Kalau dia ke Bandung.
Loh, berarti dia nggak kabur.
Makin susah dong nyarinya.
Kalau pingin gampang dicari.
Berarti dia nggak kabur.
Sampean tambah parah lemotnya.
Jangankan Indri kabur.
Dia tanya saya, bukan sampean. Suara.
Yang didengar Indra tadi.
Indri ada di rumah Maipa.
Kenapa si Indra nggak bisa?
bisa dinding slept ya
perang pun siap enam jam
Oma udah pulang.

mama udah pulang
Thank you.
baik indri mau makan
baik indri mau makan